Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
DPR menginginkan adanya penanganan secara serius terkait klarifikasi Dirjen Imigrasi.
Kemenkumham tentang keberadaan tersangka kasus dugaan suap Harun Masiku.
DPR juga menyebut ada potensi konflik kepentingan dalam pencarian Harun Masiku.
Pernyataan itu disampaikan anggota Komisi 3 DPR RI Taufik Basari.
Di Kompleks Parlemen Senayan, Jakarta, Kamis lalu.
Menurut Taufik, ketika klarifikasi dari Dirjen Imigrasi terkait keberadaan Harun Masiku.
Mengandung kecurigaan, maka sudah sepatutnya diusut dengan jelas.
Politisi Partai Nasdem ini menambahkan, Komisi 3 DPR belum mengambil keputusan.
Terkait pemanggilan Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli.
Namun Taufik menginginkan Komisi 3 DPR melakukan pemanggilan terhadap Menkumham.
Agar bisa ditelusuri secara mendalam.
Oke. Belum, Pak, belum, Pak. Taruh, Pak.
Ketika alasan-alasan itu memang menimbulkan pertanyaan-pertanyaan.
Maka oleh karena itu harus diusut ya.
Kita ingin mendapatkan satu kejelasan apa yang sebenarnya terjadi.
Bahkan kalau misalnya ada potensi untuk terjadinya tindak pidana.
Itu pun juga harus dilakukan ya.
Misalnya penghalang-halangan terhadap penegakan hukum.
Penegakan atau penuntasan kasus korupsi.
Nah, itu harus ditindaklanjuti.
KPK dalam hal ini menurut saya juga berwenang.
Untuk menelusuri itu lebih lanjut.
Sementara itu, koalisi masyarakat sipil yang terdiri dari sejumlah LSM.
Dan Kontras kami selalu melaporkan Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly.
Ke Komisi Pemberantasan Korupsi.
Terkait kasus dugaan suap yang menjerat mantan calon legislatif PDIP Harun Masiku.
Yang hingga saat ini masih menjadi buronan KPK.
Perwakilan Masyarakat Sipil Anti Korupsi Kurnia Ramadana mengatakan,
Yasonna diduga memberikan keterangan tidak benar.
Terkait keberadaan Harun Masiku.
Yang diketahui sudah berada di Indonesia sejak 7 Januari 2020 lalu.
Dalam hal ini, Koalisi Masyarakat Sipil Anti Korupsi juga menilai.
Kehadiran Yasonna dalam konferensi pers PDIP beberapa waktu lalu.
Juga rawan konflik kepentingan dengan posisinya sebagai Menteri Hukum dan HAM.
Yang membawahi Direktorat Jenderal Imigrasi.
Garuk dulu, Mas. Saya jadi gatal juga nih.
jangan jatuh itu
Harun Masiku kembali ke Indonesia.
Harun Masiku sudah kembali.
Menkumham Yasona Lauli.
Bang Nyarwi Ahmad.
Pernyataan Menkumham.
Ini yang kami ambil dari Tempo begitu ya. Nah, kalau Mbak Wiwi melihat ini bagaimana? Di
Baru tahun 2024.
Sangat concern karena.
Menutup di penghujung.
Yang lalu itu kan raportnya.
Merah penegakan hukum kita.
Penegakan HAM kita. Lah, kita harapkan.
Di lembaran baru.
Periode kedua Pak Jokowi itu.
Penegakan hukum luar biasa dalam arti.
Artinya apakah ini menjadi catatan buruk?
Dari awal pemerintahan 100 hari mungkin ya.
Iya, betul. Jadi ini baru 100 hari.
Kita disuguhi langsung gitu ya.
Sama, dulu Pak Jokowi.
Di periode pertamanya juga memulai.
Dengan penegakan hukum yang.
Hiruk pikuk antara KPK.
Nah, sekarang kita menyaksikan.
Antara partai dengan KPK.
Keterlibatan tentu yang tadi disebutnya.
Kumham ya. Ini yang.
Dia bisa memutus gitu.
Gitu ya. Ketika dia masuk.
Jadi memulai dengan.
Yang tidak terjadi justru.
Yang terjadi adalah bagaimana.
Terus gitu ada partisanshipnya gitu.
Tadi yang sudah menjadi.
Katakan pimpinan tertinggi.
Di birokrasi tadi itu lalu.
Concern pemerintah yang saat ini adalah.
Membangun SDM unggul. Gitu.
Termasuk kalau investasi itu.
Kan gitu. Nah, itu yang seharusnya.
Lalu yang terjadi.
Kenapa kok terjadi lagi seperti ini?
Baru memulai lembaran baru.
Kita buka buku gitu.
Tahun 2020 tentunya.
Hal-hal yang
hal hal yang terjadi
hal hal yang terjadi
hal hal yang terjadi
hal hal yang terjadi
hal hal yang terjadi
hal hal yang terjadi
hal hal yang terjadi
hal hal yang sifatnya justru
Positif dan sebagainya.
Khususnya penegakan hukum.
Itu tidak bisa ditawar. Jadi.
Apa yang sudah disampaikan Pak Jokowi.
Bahwa tentu Pak Jokowi dalam hal ini.
Pro pada penegakan hukum dan.
Tidak memberikan katakan clue gitu ya.
Bahwa ada perlindungan.
Tertentu kepada meskipun itu terjadi.
Pada partai yang mendukung Pak Jokowi.
Bang Nyarwi, mau tidak mau ini kan juga.
Akhirnya membawa atau menyeret beberapa nama dari.
PDIP begitu. Kalau Anda melihat
Dari segi komunikasi politiknya saja.
Sebetulnya apa yang seharusnya diambil?
Langkah yang diambil oleh PDIP karena saat ini masyarakat.
Kemudian cenderung berspekulasi.
Tadi bola liar seperti kita katakan bahwa.
Mempertanyakan apakah memang ini betul.
Begitu PDIP cenderung pasang badan.
Begitu terhadap kasus ini dan memang menyeret.
Saya lihat PDIP sudah melakukan beberapa.
Langkah yang bagus juga ya, misalnya pembentukan.
Tim hukum itu ya. Untuk.
Hal hal yang terkait dengan tuduhan keterlibatan.
Orang orang yang dianggap kader.
Atau orang orang yang pernah menyalek dari PDIP.
Atau bahkan elit atau mungkin.
Partai sebagai institusi itu diklarifikasi dengan.
Baik. Nah, tapi juga.
Menurut saya juga penting. Bahkan PDIP.
Juga saya lihat beberapa menghimbau misalnya.
Dengan belum ditemukannya Harun Masiku.
Ini menghimbau untuk.
Muncul atau siapa pun yang.
tahu gitu untuk menyampaikan.
Atau melaporkan. Itu menurut saya juga langkah.
Yang bagus. Cuma memang begini, kadangkala.
Himbuan-himbuan itu kan publik.
Berharap lebih dari itu.
Artinya butuh langkah.
Lebih serius dalam artian untuk.
Dalam tanda petik menyelamatkan partai.
Pendukung PDIP juga pengen partainya.
Lebih bagus, lebih bersih.
Kader kadernya citranya lebih baik.
Tidak diisukan dengan negatif seperti ini. Dan.
Itu menurut saya pimpinan PDIP juga.
Perlu terus memformulasikan, melihat.
Salah satunya misalnya contoh.
Tadi misalnya Pak Yasona tadi dianggap.
Katakanlah menghalang halangi proses ini.
Ya, mungkin perlu diklarifikasi.
Pak Yasona sendiri maupun benar nggak ada perintah.
Dari PDIP kepada Pak Yasona. Misalnya contoh.
Kalau tidak ada ya berarti kan tidak ada.
Artinya itu bisa diklarifikasi.
Ke publik daripada memunculkan. Karena ada ruang yang
Spekulasi spekulasi yang mungkin.
Bisa memicu opini yang lebih.
Liar dan susah di manage.
Termasuk benar-benar integritas partai sendiri.
untuk menyelesaikan kasus ini dan memang kalau benar benar mengetahui
Keberadaan Harun Masiku segera.
Justru kalau urusan ini bertele-tele.
Menurut saya sangat merugikan.
Menyongsong pilkada di 270 daerah.
Dan itu tentunya.
Partai mana pun biasanya.
Kalau didera oleh.
Masalah hukum, bahkan kalau ada.
Friksi di internalnya dan sebagainya.
Justru rugi karena dia tidak bisa.
Hadir prima, tidak bisa hadir.
Utuh kan gitu.
Ibarat muka ini bopeng-bopeng kan.
Gitu lah. Ini yang justru.
Kalau semakin lama dipanggang.
Urusan Pak Masiku ini.
Akan semakin lama juga.
Perjuangan mempertaruhkan kredibilitasnya.
Ya, tapi mungkin begini, sorry saya tambahkan.
Kalau isu korupsi itu.
Secara umum ya, itu isu kita bersama.
Tetapi dampak yang sangat kuat.
Lebih kelas menengah.
Kalau mungkin pendukung PDIP menengah bawah.
Tetapi bukan berarti itu pemakluman bahwa.
Pdip tidak perlu care dengan ini.
Artinya tentu di era pemilih milenial.
Yang berkembang hari ini yang jumlahnya besar.
Ini kan juga mereka orang yang care dengan isu ini.
Sehingga beyond pemilih tradisional.
Ini menjadi potensi bahwa isu ini.
Keberhasilan merespon dan menangani.
Membuka peluang sebagai insentif untuk.
Menggrab atau mendapatkan peluang dari.
Pemilih milenial, beyond pemilih tradisional.
Mungkin satu lagi terakhir ini.
Kemudian kasus ini mengarah atau berujung.
Juga kepada integritas penyelenggara.
Pemilu, yaitu KPU dan juga.
Kinerja dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
Mbak Wiwi melihat ini bagaimana mungkin singkat saja.
Ini serius sekali ya.
Karena bagaimanapun juga.
Kita mengakhiri pemilu.
Serentak 2019 itu.
Dengan tutup buku.
Tapi tentunya ada.
Ingatan-ingatan dari masyarakat.
Sebagian masyarakat itu.
Yang tidak percaya pada KPU.
Itu di OTT.
Seperti itu. Menjustifikasi.
Jadi membenarkan asumsi-asumsi.
Selama ini bahwa ternyata.
Kok seperti ini?
Komisioner ini, penyelenggara pemilu itu.
Dan ini berat sekali untuk ibaratnya.
Menegakkan benang basah.
Oleh KPU RI apalagi gitu ya.
Dan ini menyongsong perhelatan.
Di 270 daerah.
Apakah nanti bisa juga.
Kan gitu ya.
Itu pertanyaan-pertanyaan yang luar biasa.
Yang menurut saya ini sangat merugikan.
Gitu ya. Institusi demokrasi kita.
Baik itu partai politik.
Maupun juga penyelenggara pemilu.
Pemilu, pilkada nanti kita bahas.
Bagaimana pertarungan untuk menduduki.
Kursi calon wakil gubernur DKI Jakarta.
Namun usai jeda, CNN Indonesia Prime News.
Kembali setelah pesan-pesan berikut.